Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam damai sejahtera untuk kita semua.
Salam Pancasila. Merdeka! Merdeka! Merdeka!
Yang saya sayangi Pak Ganjar Pranowo.
Pak Mahfud minta izin.
Jadi tidak bisa hadir.
Lalu juga ada Pak, kalau saya manggilnya sih Pak Ahok.
Ketika beliau ada dalam tahanan.
Saya suka datang ke tahanannya.
Tapi kok nasibnya nggak bagus ya.
Udah ah, saya manggilnya Ahok aja dah.
Sekarang beliau bersama kita.
Sudah keluar dari pemerintahan.
Oke, sudah ada tugasnya.
Saya.
Terus ada Bu Bintang Puspayoga, itu Menteri Perempuan dan Anak.
Terus ada menteri.
Sosial yang cengeng itu Ibu Tri Rismaharini.
Iya, kalau laporan nanti terus belum apa-apa udah.
Apa ya, mewek itu apa mewek ya?
Aku bilang ya udah deh, nggak usah mewek lah, berjuang terus.
Lalu Pak Abdullah Azwar Anas, Menpan RB, Pak Zuhairi Misrawi, mana ya? Mana ya?
Beliau Dubes Tunisia rupanya kembali untuk hadir di sini.
Lalu juga Pak Heri Ahmadi, itu dubes kita di Jepang.
Lalu Pak Hendrar Prihadi.
Itu kepala LKPP dan para senior partai, kader partai, tadi Mbak Puan, saya udah deg-degan aja.
Mbak Puan tuh lebih cengeng dari saya.
Jadi saya tadi ngelihat udah wah wah wah, saya udah gitu aja dalam batin.
Tapi orang Pak Hasto sebelah saya juga langsung sentrap, sentrup.
Ini piye sih yang namanya penggede-penggede partai gitu kok lama-lama jadi cengeng ya.
Nggak perlu cengeng lah.
Ya udah, kesabaran revolusioner.
Jajaran DPP, DPD, DPC partai, tentu terutama teristimewa.
Anak-anakku yang di akar rumput.
Berdiri Satgas Partai ada nggak ya?
Hadirin sekalian yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu.
Rekan-rekan pers yang telah selalu membantu memberikan berita yang saya banggakan.
Rakernas kelima PDI Perjuangan dapat berjalan baik.
Di bawah spirit yang saya ajarkan sebagai api perjuangan.
Nan tak kunjung padam.
Jadi itu mau saya jadikan tradisi.
Siapa yang disiplinnya kuat.
Jadi bukan hanya dari absensi saja.
Dari mereka keseriusannya dan lain sebagainya.
Kami berikan sebuah penghargaan.
Ke seluruh pemikiran juga telah dicurahkan.
Saya dapat laporan terus dari Pak Hasto.
Meskipun saya tidak di lapangan.
Karena saya juga memantau terus.
Kesemuanya mencerminkan posisi historis PDI Perjuangan.
Memang sebagai partai nasionalis Soekarnois.
Partai terus bergelut dengan problematika rakyat.
Dan selalu harus menjadi suluh bagi masa depan bangsa.
Saya bilang pada waktu diskusi ada sekjen.
Udah pakai api aja, Bu.
Dengan ada juga acaranya.
Untuk bisa dilihat oleh rakyat.
Jadi berapa kabupaten, Pak Sekjen?
Nah, melewati kabupatennya 20.
Alhamdulillah sampai ke sini.
Dan ini tidak dimatikan.
Lalu nanti ditaruh di sekolah partai.
Kalau semangat juang itu harus selalu membara.
Indonesia lahir dengan sebuah konsepsi.
Yang namanya negara paripurna.
Ini sangat sering dilupakan.
Dalam tinjauan visionernya Bung Karno.
Yang namanya negara itu akan bisa.
Nah, terutama makanya mengapa saya.
Untuk khusus PDI Perjuangan.
Dalam mengenalkan lagu Indonesia Raya tiga stansa.
Karena setelah saya ulang dengar, dengar, dengar.
Itu betul-betul merefleksikan.
Masa lalu, masa sekarang, dan masa depan.
Yang akhirnya tujuannya adalah.
Bisakah Indonesia itu menjadi Indonesia Raya?
Pada kemerdekaan kita 17 Agustus 19.
Spirit ini tidak boleh kendor.
Untuk berani meletakkan nasib bangsa dan tanah air.
Di tangan kita sendiri.
Bukan di tangan penjajah.
Bukan di tangan penguasa.
Bukan di tangan mereka yang sangat pragmatis.
Rakyat Indonesia itu adalah warga negara yang merdeka.
Bukan merdekanya itu menjadi liberal.
mereka harus memiliki kekuatan
Tolong diajarkan kepada rakyat.
Rakyat tuh perlu pertolongan loh.
Benernya kalau milih pemimpinku piye?
Dapil saya itu.
Makanya pemimpin itu adalah harus merasa.
Dia tuh bagian anak bangsa loh.
Jadi aduh, jangan deh tidak percaya diri.
Oleh kemajuan bangsa lain.
Dengan mengubur mental merdeka bangsa.
Lha orang ikut bahasane wis.
Lah ngopo to kaya enggak no bahasane?
Lebih baik kalau memang mau.
Wae kok susah men to ya.
Enggak, itu biarin miliknya orang Korea.
Kan kita punya sendiri.
Agar kemerdekaan itu bisa apa?
Bung Karno telah meletakkan Pancasila.
Beliau itu menurut saya.
Kelihatannya ada untungnya.
Keadaannya itu kan sepi gitu loh.
Gak ada yang diajak ngomong.
Tokoh-tokoh bangsa lain loh.
Itu kan berdialognya itu tidak langsung.
Tapi sangat membawa peran.
Kok akhirnya dipilihnya Pancasila?
Yang dapat menyatukan seluruh komponen bangsa.
Menyatukan seluruh komponen bangsa.
Lah, makanya saya kan tidak setuju.
Kalau yang saya jelas tadi ulangi lagi.
Lah kok terus karo.
Orang Indonesianya sendiri.
Tuh Pak Nurdin dia ketawa deh.
Lah kalau umpamanya harus digempur gitu.
Dulu kan Bung Karno jelas loh.
Namanya Republik Indonesia digempur loh.
Nah, tapi kan kita berontak enggak.
Mbok fair aja lah ngono lho.
Kalau di create-create kayak gini.
Gak ada guna itu reformasi lah.
Kalau Bung Karno selalu ngajarinya apa?
Kayak air sungai dari mata air.
Dia naik lagi, turun sebagai hujan.
Masuk lagi sebagai mata air kehidupan.
Bilang cinta aja mesti apa tadi saya aja mau kaku banget, sarange sarange.
Udah kalau kapan-kapan ketemu gitu.
Terus ndelok wong ganteng gitu.
Engko sing geblak sapa mbo?
Kalau ini kita pikirkan.
Loh, kok bisa mengekstraksi keadaan itu di dalam penjara?
Sehingga kita sudah ada konsepnya.
Tinggal mau ndak dilaksanakan.
Guna mewujudkan jalan ini.
Lalu Bung Karno menginisiasi.
Kalau bikin baju kan ada polanya.
Pembangunan nasional semesta dan berencana.
Karena waktu zaman Pak Harto ditiadakan.
Itu melalui pendekatan ilmiah.
Itu melibatkan lebih dari 600 doktor loh.
Jawabkan dari berbagai disiplin ilmu.
Dan semangat dan pola dasar pembangunan tersebut selalu aktual.
Penguasaan ilmu-ilmu dasar.
Membangun kedaulatan pangan, energi.
Hingga penguasaan teknologi yang menopang industri maju.
Saya bukannya tidak setuju kalau harus impor.
Yang namanya sebuah kekuatan.
Bagaimana kita jangan import.
Seperti nanti kalau problem beras.
Kita mau nyari makanannya dari mana?
Bengok-bengok karepe dhewe lho.
Potensinya yang belum digunakan.
Di dalam sikap politik.
Saya paksa Pak Gubernurnya.
Karena orang volumenya segitu.
Mbok dialokasi kuota.
Napas pulaunya itu ada.
Saya bukannya anti turisme loh.
Bagi kehidupan rakyat kita.
Nanti kalau pilkada.
Kami yang akan membuat visi misinya.
Dan itu sampai visi sama kepala desa.
Kalau dari lain saya nggak mau urusin.
Yang lucunya kan dia hebat nih.
Ini kan pakai konsultan, Bu.
Saya ambil dari pola pembangunan.
Apakah dapat dipertanggungjawabkan?
Karena kita udah bedah. Kita udah bedah.
Jadi dapat dipertanggungjawabkan.
Tapi begitu Pak Harto.
Ya zaman Bung Karno memang.
Tapi yang buat tuh 600 dokter.
Supaya di Bali itu.
Gitu kan, saya pikirnya udah bangga aja.
Terus orangnya mengkerut gitu.
Nggak cinta pada negeri kita.
Indonesia itu di Amerika loh.
Tahu-tahu nanti kalau udah datang ke Bali.
Nggak ada tarian baris.
Saya udah marah tuh sama Pak Koster.
Aku bilang itu kan tempat narkoba.
Saya ini manusia bertanggung jawab.
Jadi sukarelawan di Pamardisiwi.
Benturkan ke tembok loh.
Ini loh, saya tidak tahu kalau sekarang.
Pakai apa itu? Batu es.
Paripurna adalah satu kesatuan.
Dan juga pola pembangunan nasional.
Kalau pada waktu itu.
Saya akan terus berpikir.
Ketika diambil oleh Pak Harto, pertanyaan saya.
Apa salahnya dari cara pikir Bung Karno?
Kenapa kok diambil sama Pak Harto?
Berpikir dari keadaan yang terjadi.
Sehingga nanti ada jawabannya.
Jawabannya itu ya menurut saya itu memang tidak ada hal yang bisa dijadikan kesinambungan.
Buktinya ya kayak sekarang ini.
Seperti RRC, Republik Rakyat Tiongkok.
Terakhir beliau kirim surat sama saya.
Untuk bikin 100 tahun lagi.
Berarti yang namanya RRC itu punya 200 tahun loh.
Gini aja kok masih morat-marit.
Kalau di agama Kristen kan.
Kelima-limanya benar-benar dipahami.
Arah masa depan dengan seluruh fighting spiritnya.
Haruskah ada yang dibetulkan?
Ataukah ini sudah baik?
Konsep besarnya itu ada.
Pak Said sama Pak Don.
Ya, dia akan berangkat ke Korsel.
Realita utang kita tuh berapa tau?
Ini kan harusnya diomongkan ke seluruh rakyat Indonesia loh.
Menyelesaikan utangnya lalu bagaimana?
Saya sendiri sampai ngitung sendiri.
Karena pernah presiden toh. Hitung.
Jadi apalagi yang dicari?
Ya, ternyata bolak-balik.
Jangan asal mikiri diri sendiri deh.
Masih banyak orang miskin.
Masih banyak orang yang harus ditolong.
Yang sekarang sedang dibangun.
Jadi saya tuh langsung kemarin lihat.
Itu gerbong-gerbong kereta itu.
Tempat tinggalnya para gelandangan.
Beliau senang banget incognito.
Itu pergi ke mana-mana.
Jadi cerita sama saya.
Rel-rel gerbong yang.
Sama orang yang tinggal di situ.
Itu kayak suara Pak Bung Karno ya.
Kok ada yang ingat?
Kalau bisa 5 jam deh.
Harus ada revolusi mental.
Bangsa Indonesia yang merdeka ini.
Yang dia punya harga diri.
Aduh, rasanya tuh seneng banget gitu.
Suruh masuk ke sekolah ini.
Kayak kalau di kita SD.
Jadi waktu saya cerita Indonesia.
Jadi saya suruh minta.
Kepulauan terbesar di dunia gitu.
Aku kan gitu selalu ngomong.
Bayangin kalau kalian cuman.
Pendidikan yang mencerdaskan kehidupan bangsa.
Agar Indonesia bisa menjadi pemimpin.
Di antara bangsa-bangsa lain di dunia.
Makanya kenapa saya suruh tadi.
Masuk dalam ini sikap politik.
Kita sebagai negara merdeka.
Kok bisa bikin konferensi Asia Afrika?
Yang datang diplomat loh.
Hai, gawat ya kalau dipikir.
Pemimpinku gimana caranya ya?
Persoalannya sering muncul terkait pemimpin dan sistem pemerintahannya.
Seorang pemimpin lahir melalui sebuah proses ujian.
Hingga terbentuk sosok yang berkarakter dan memiliki prinsip.
Prinsip memiliki kekuatan intelektual.
Mengenal rakyatnya dengan baik.
Hanya untuk bicara sama gelandangan.
Ayo, siapa yang sudah ngerjakan itu angkat tangan.
Nah, itu ada yang bilang gitu.
Siapa yang sudah menjalankan teruskan.
Akan sangat berbahaya bagi masa depan bangsa.
Kan itu diketok dulu.
Aneh kan republik ini?
Yang namanya ahli-ahli hukum.
Nah, ini akan sangat berbahaya.
Kalau berada di tangan seseorang.
Hal ini yang juga menjadi keprihatinan saya adalah.
Pola pembangunan jangka panjang.
Konsep ke depan niku apa namanya?
Beliaunya malah yang bingung.
Sebagai tarian poco-poco.
Namun kalau dalam politik.
Arah bangsa nanti udah maju.
Contohnya adalah seperti yang saya katakan.
Ya saya boleh kalau ini nanti tolong bikinkan lagu.
Mana dia tadi Mbak Krisdayanti?
Dung dereng dong ding dang dung dang dung dereng dong ding dong ding dong dung dereng dong dong.
Persiapkanlah pilkada dengan sebaik-baiknya.
Jaringlah calon-calon pemimpin.
Yang benar punya fighting spirit.
Memiliki karakter yang kuat.
Tidak hanya berpikir zona nyaman.
Tapi di sininya juga.
Sukarelawan saya tuh di museum.
Saya ini dulu sebelum masuk partai.
Seperti anak-anak autis.
Itu kan terjadi perundungan.
Kok malah kalau depan nggak kelihatan?
Kalau dari PDI Perjuangan ada anak.
Itu berbudi pekerti banget loh.
Tanamkan itu dari awal.
Sopan santun pada orang tua.
Jadi kalau sikap politik partai.
Tantangan ke depan tidaklah ringan.
Untuk membangun sistem hukum yang berkeadilan.
Hukum itu sekarang versus hukum.
Melawan hukum yang dimanipulasi.
Ini padahal ya hukum dan hukum.
Padahal Komisi Pemilihan Umum.
Kan harusnya dia pasti.
Sempritnya tuh keras banget kan.
Mestinya prot, prit, prot, prot gitu kan.
Berdoa ada sama yang di atas.
Supaya jangan salah pilih.
Makanya akhirnya kenapa saya pilih Pak Ganjar.
Kenapa yuk saya pilih Pak Ganjar?
Hukum melawan hukum sekarang.
Nah, jadi lebih baik cari orang yang ngerti hukum banget.
Sikap politik terhadap pentingnya sistem meritokrasi.
Berbasis kompetensi dan prestasi.
Karena ini ternyata sangat dinanti.
Saya mendambakan reformasi birokrasi.
Dan tersedia jalur khusus.
Bagi mereka yang berprestasi.
Daerah 3T ini membutuhkan.
Apalagi kalau untuk guru.
Nah, lalu juga tentunya.
Loh, kok bisa ya beli HP ya?
1 juta itu larang loh.
Kalau makan itu bisa sebulan toh.
Kok bisa ya beli HP ya?
Udah mulai sejahtera ya.
Tapi kalau dengar Ibu Risma.
Ada orang tua aja tinggal di kandang kambing.
Mana yang mulai masuk dalam zona nyaman.
Dengan yang mereka masih miskin dan papa.
Posisi politik PDI Perjuangan.
Terhadap pemerintahan yang akan datang.
Merupakan sebuah hal yang bersifat strategis.
Selalu diputuskan di dalam kongres partai.
Kita adalah pejuang demokrasi.
Karakter pejuang ditandai oleh api perjuangan.
Meski di tengah tekanan dan kepungan.
Terletak pada kesatupaduan.
Rakyat tentu akan menanti.
Untuk bisa mendapatkan pencerahan.
Akan cerah atau mendung.
Konsistensi di dalam membela rakyat.
Juga menjadi ciri PDI Perjuangan.
Selama ini partai terus.
Ketika impor pangan dilakukan.
Sebenarnya tidak perlu import.
Ikut di dalam permainan tersebut.
Sebenarnya kan ada jalannya.
Ketika saya jadi presiden.
Harus memikirkan hal tersebut.
Karena ada bagian mereka.
Sudah pada zona nyaman.
Sepertinya petani itu sekarang.
Memberdayakan petani bangsa sendiri.
Dulu Bung Karno selalu teriak.
Juga partai harus menolak sama.
Jadi bahasanya tuh Perancis.
Nah, kalau anak saya waktu jadi.
Itu padahal maksudnya ini loh.
Nah, kalau Perancisnya itu bukan.
Dari seluruh aspek kehidupan.
Itu yang di Karimun Jawa.
Kan seorang aktivis lingkungan bernama Daniel Tangkilisan.
Melawan pencemaran akibat aktivitas tambak.
Tapi kok malah dia diproses hukum.
Dianya yang benar-benar aktivis lingkungan.
Karena katanya dibilang apa yang dia omongkan itu.
Kan juga sering dipalsukan.
Jadi nggak usah beli lagi cabai.
Terus ditanamnya di mana, Bu?
DNA dan legacy historis di atas.
Maka sikap politik PDI Perjuangan.
Mana yang akan membawa bangsa Indonesia.
Itulah landasan pilihan sikap.
Berada di dalam atau di luar pemerintahan.
Kan harus dihitung secara politik, no.
Ini pasti wartawan kan yang ditunggu.
Aku sambil sarapan gitu kan.
Gua mainin dulu dong.
Karena itulah hal yang terbaik saat ini adalah.
Untuk persiapan pilkada ini.
Digalang rakyat, dikasih pengetahuan.
Kalau di amplop itu ada 1 juta.
Ini permainan benar loh.
Makanya ibu tuh suka penasaran.
Aku nih dibilangnya ratu preman loh.
Aku nggak pernah mau percaya.
Loh, kamu kok mata duitan banget?
Tapi di seal amplopnya.
Ini jumlahnya 1 juta loh.
Pakai KTP karena katanya itu tanda terima.

Kan pasti nggak ada yang takut berani ngomong bener.
Ternyata isinya nggak 1 juta.
Mungkin tampangku kan cantik.
Seperti baik hati ratunya.
Kesel aku ngelihat dibohongi begitu.
Bagaimana coba kalau sebagai pemimpin aja kamu itu nggak pernah ngerti gituan.
Ini instruksi lagi nih.
Menanam 10 tanaman pendamping beras.
Itu dijaga dengan gerakan penghijauan.
Di setiap daerah kamu.
Paling besar itu di mana ya?
Enggak yang paling banyak daerah mana.
Ini harus menjadi kota tertutup Jakarta.
Itu tanggung jawab kamu loh.
Kamu udah mau pemekaran.
Nah, mestinya kamu kan bisa.
Yang namanya orang daerahmu.
Gemah ripah loh jinawi.
Makanya banyak loh orang-orang.
Bukan orang asli Jakarta.
Saya pernah pergi ke.
Itu rumah-rumahnya itu kayak sarang burung.
Jadi kalau jalan nggak bisa begini.
Jadi katanya tuh senggolan.
Ibumu aja jalan ke gitu loh.
Jadi kalau muter lebih jauh kan.
Semua koyone kan pernah turun ke bawah.
Yang tidak bekerja untuk rakyat.
Mau seperti memisahkan gitu.
Anggota dan kader partai yang saya banggakan.
Sebagai pembela rakyat sejati.
Kita adalah manusia merdeka.
Terima kasih atas kedisiplinan.
Yang ditunjukkan selama Rakernas 5 ini.
Pulanglah dengan semangat juang yang menyala-nyala.
Dan mereka yang tidak dapat hadir di tempat ini.
Kobarkan terus api perjuangan nan tak kunjung padam.
Rakyat Indonesia yang begitu setia.
Akan cita-cita Indonesia Raya.
Maka dengan mengucapkan syukur kehadirat Allah.
Rakernas kelima PDI Perjuangan.